Dan untuk mempermudah mengingat tas bawaannya di Tanah Suci.
Sejumlah jemaah calon haji Kabupaten Sumenep, Madura, Jawa Timur.
Menandai tas mereka dengan benda-benda unik.
Hal ini diakui akan memudahkan para jemaah calon haji ini untuk mengenali tas mereka.
Jemaah calon haji Kabupaten Sumenep, Jawa Timur.
Mulai mempersiapkan kebutuhan selama pelaksanaan ibadah haji.
Termasuk tas yang berisi bekal kebutuhan selama pelaksanaan ibadah haji di Tanah Suci.
Untuk memudahkan mengingat tas miliknya,
Sejumlah jemaah calon haji memberikan tanda unik pada tas mereka.
Seperti sandal jepit, gelas plastik, dan anyaman pucuk daun bahan pembuat kipas.
Salah satu jemaah calon haji mengatakan,
Tanda yang mereka pasang di tas adalah untuk memudahkan mereka mengingat.
Saat mencari tas miliknya di Tanah Suci.
Sahara di Tanah Suci Mekah, kita nggak kebingungan. Jadi ada tanda yang sudah kita buat dan kita sediakan.
Sehingga ke sana pada saat mengambil tas Sahara kita.
Itu kita bisa langsung melihat bahwa bisa melihat tanda itu.
Panitia haji dari kantor Kementerian Agama Kabupaten Sumenep.
Sebenarnya sudah memberikan tanda khusus bagi para jemaah calon haji masing-masing kloter.
Seperti pita berwarna dan sudah ditempelkan foto yang bersangkutan di luar tas masing-masing.
Sehingga jemaah calon haji dilarang untuk memberikan tanda.
Yang sekiranya bisa mengganggu proses pengangkutan.
Sebenarnya sudah kita sosialisasikan pada waktu manasik, pada waktu pertemuan-pertemuan.
Jadi penanda itu tidak usah terlalu.
Yang nantinya merepotkan.
Kepada jasa angkut itu.
Kalau hanya sekedar penanda tambahan yang sekiranya memudahkan dan itu tidak merepotkan bagi yang mengangkut.
Saya kira tidak ada masalah.
Tapi kalau sampai tandanya besar,
Sampai dikasih mohon maaf.
Ada yang sandal, ada yang gayung dasarnya.
Tapi kalau hanya penanda nambahi pita.
Nambahi aksesoris sedikit.
Saya kira selama tidak mengganggu jasa angkut dalam menaikkan menurunkan barang bawaan.
Saya kira tidak ada masalah.
Tas-tas jemaah calon haji Kabupaten Sumenep diberangkatkan ke embarkasi Surabaya pada Rabu 18 Juli 2018.
Sementara sebanyak 678 calon haji yang tergabung dalam kloter 10 dan 11.
Akan berangkat pada Kamis 19 Juli menuju embarkasi Surabaya.
Ahmad Sudrahman, Sumenep.